Sing kae kaya gitar, sing iki kaya beduk.
Aku udah hampir sampai ya.
Kamu udah siap kan?
Habis ini kita langsung jalan ya.
Vero udah hampir sampai.
Tapi Opa Davin gak mau pergi juga.
Aduh, Rara gak mau kalau mereka sampai ketemu.
Tapi Rara harus ngapain ya?
Ini motornya kalau ngebut emang begini nih.
Emang begitu kalau ngebut.
Opa Davin kok datang ke rumah Rara?
Bukannya Opa harusnya perform ya sama anak IPS?
Ya tadi opa dengar kamu sakit, Ra.
Makanya Opa langsung buru-buru ke sini.
Aigo, harusnya Opa Davin tuh gak ninggalin pensi kayak gitu aja.
Kan itu acara penting.
Apalagi Opa jadi pengisi acara.

tapi buat opa
Emang sih pensi itu penting, tapi buat opa.
Kamu jauh lebih penting, Ra.
Opa Davin perhatian banget sih sama Rara.
Padahal kita kan udah putus.
Perhatian opa sama sekali nggak berkurang.
Saya rasa cukup sekian.
Kata sambutan dari saya.
Dalam acara ulang tahun SMA Garuda.
Boleh tepuk tangan, boleh.
Saya rasa itu aja yang bisa saya sampaikan pada siang hari ini.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Pembina OSIS atas kata sambutannya tadi.
Langsung saja kita ke acara yang paling kita tunggu-tunggu.
Apalagi kalau bukan acara hiburan.
Di sini banyak banget list hiburan persembahan dari anak kelas IPA.
Dan juga anak laki Pet.
Untuk acara pertama langsung saja kita panggilkan.
Band anak kelas IPA. A I P A I P A I P A I P A.
Kami berempat dari kelas IPA.
Mau menghibur kalian yang ada di sini.
Si Ardi belum terkenal aja udah sombong.
Ale ini kayak tidak tahu saja ya.
Anak-anak IPA itu memang yang ditonjolkan itu kesombongannya.
Mereka itu tidak terkenal juga tidak ada masalah.
Kok. Rara kan emang gak demam.
Tadi Michelle bilang kamu gak enak.
Badan. Oh, Rara cuma pegal-pegal aja. Aman. 미안해, 오빠.
Pasti kamu pegel-pegel gara-gara kecapean ya habis jenguk opa.
Ah, enggak kok, bukan gara-gara opa.
Yaudah, Opa teleponin tukang pijet ya.
Enggak usah, nanti juga Rara sembuh sendiri.
Kamu tahu nggak?
Jadi Opa mohon.
Kamu jangan bikin opa khawatir lagi ya.
Kalau opa sampai tahu alasan Rara nggak datang ke acara sekolah karena mau jalan sama cowok lain.
Opa pasti terluka.
Mana Vero kayaknya juga udah OTW ke sini.
Opa, Rara mau istirahat dulu ya.
Sekarang mendingan opa balik lagi ke sekolah.
Papa mau nemenin kamu di sini.
Kan kemarin kamu udah nemenin Opa.
Banget.

tidak ada yang bisa dihukum

Pak.
Wis keren.
tepuk tangan lagi dong
ipah ipah ipah
Gimana guys tadi penampilan dari anak band kelas IPA?
Keren banget kan?
Pastinya dong, musiknya enak, liriknya oke.
Dan pastinya itu ciptaan mereka sendiri.
Loh.
Lagi.
Anak kelas IPA ini berbakat banget ya buat jadi band terkenal.
Selain penampilan dari anak kelas IPA dan juga anak kelas IPS.
Kita kedatangan bintang tamu dari SMU Bunga Bangsa.
Langsung saja kita panggilkan.
Bukannya Rara gak mau ditemenin opa.
Tapi nanti kalau misalkan anak-anak kelas opa.
Terus Nadif. Nyariin opa gimana?
Terus mereka marah gara-gara opa gak perform.
Ayo. Mending lo sekarang balik lagi ke sekolah. Ya.
Padahal kan tadi Opa udah bilang.
Gak ada yang lebih penting dalam hidup opa selain kamu.
Jadi opa nggak peduli mau dimarahin sama teman-teman opa.
Jadi Opa mau nemenin kamu aja.
Aduh, susah banget sih bujukin Opa Davin biar mau pergi.
Kamu yakin gak mau ditemenin?
Opa pergi aja deh.
Tapi opa yang gak yakin.
Jadi boleh ya, Papa temenin kamu?

ayo besok kita berangkat
Aku udah hampir sampai ya.
Kamu udah siap kan?
Habis ini kita langsung jalan ya.
Vero udah hampir sampai.
Tapi Opa Davin gak mau pergi juga.
Aduh, Rara gak mau kalau mereka sampai ketemu.
Tapi Rara harus ngapain ya?
Kek, ini motornya kalau ngebut emang begini nih.
Ya, tenang aja, kek.
Gue pusing kenapa ya?
Gara-gara motornya atau emang kondisi gua?
Kek, kakek nggak apa-apa? Enggak apa-apa.
Aduh, kamu bisa bawa motor gak sih?
Udah tahu mobil lagi diparkir, pakai ditabrak.
Maaf mas, maaf banget saya nggak sengaja.
Emang ya, ABG zaman sekarang kalau bawa motor suka ugal-ugalan.
Kamu tahu nggak? Kelakuan kamu itu bisa membahayakan orang lain.
Dia mau ngantar saya ke rumah sakit.
Oh gitu ya, Kek. Maaf ya, Kek ya.
Ya udah deh, sekarang kakek jalan lagi.
Maaf ya, Dek, pasti kamu lagi panik ya?
Ya udah, ya. Ya, silakan aja.
bu kek makasih ya
Jalanan ya. Oke, makasih ya. Kakek sampai bohong nih buat belain saya.
Terpaksa ngomong gitu.
Urusannya bakal panjang kalau ngomong gitu.
Tadi kan kamu buru-buru.
Udah, Cuk. Tancap lagi. Ayo.
Gue gak boleh sampai telat datang ke acara.
Kasian kerupuk kulit, dia pasti nervous banget kalau tampil sendiri gak ada gue.
Ya, oke, pegangan ya. Ya.
ya udah kita ke tempat ini
Sampai jumpa.